jalan jalan men
Hancur. Kasur duduk sapi aja lo.
Pepes langsung kacana.
Kata malu namanya udah dari apa? Udah dari mana? Ada orang.